Nah, kemarin kan single yang Maafkan Aku pecah banget nih.
Nah, sebelumnya nyangka nggak bisa terpecah kayak gini?
Pecah banget kayak gini gitu.
Aku nggak nyangka bisa sebesar ini sih.
Tapi pastinya kan setiap penyanyi pasti punya harapan untuk
Lagunya bisa disukai sama banyak orang gitu kan.
Cuman nggak nyangka bisa sebesar ini gitu.
Pasti aku sangat bersyukur dan.
Berterima kasih kepada.
Dan Kak Arsy juga.
Nah, kan udah lebih dari 70 penonton.
Apa sih makna di balik lagu Maaf?
Menurut Tiara sendiri?
Ini tuh sad girl gitu loh.
Maafin banget, aku tuh udah terlanjur mencinta.
Padahal aku tuh udah tahu nggak mungkin.
Gak mungkin bisa aku ngelanjutin sama ini cowok.
Sebenarnya udah pilih cewek lain.
Cuman kenapa sih tetap milih sama aku gitu.
Jadi sebenarnya apa ya?
Bucin sih, ini memang tentang bucin.
Karena udah terlanjur mencinta.
Jadi tetap mau ngelanjutin aja gitu jalan cintanya.
Nah, untuk lirik
Untuk lirik sendiri.
Tiara nulis sendiri atau bagaimana nih?
Liriknya kebetulan semuanya udah dipersiapkan sama Papa Yovie kan.
Jadi aku menerima pas workshopnya.
Aku langsung dapat fullnya itu, udah dapat semuanya.
Nah, berapa lama sih kemarin proses produksinya untuk yang Maafkan Aku itu?
Sebenarnya itu bermula dari panggung Indonesian Idol, guys.
Kan kita dapatnya jadi tiga version kan.
Sebenarnya waktu di Idol itu.
Di panggung Indonesian Idol kita menyanyikan refnya Terlanjur Mencinta.
Dan pada akhirnya setelah lulus semuanya.
Setelah diumumin semuanya.
Baru kita seriusin gitu.
Jadi lumayan lama sih prosesnya.
Nah, terus apa kendala yang didapatkan selama produksi lagu Maafkan ini? Atau ada yang
Ada yang paling berkesan nggak apa gitu?
Yang paling berkesan.
Dari pertama kali menyanyikan refnya aja di panggung Indonesian Idol.
Dan pada saat aku misal keluar rumah.
Aku jalan-jalan ke mana?
Orang-orang juga kayak langsung nyanyi.
Aku telah tahu gitu.
Jadi kayak image aku langsung kayak, ya ampun lagu ini aku suka banget gitu. Oh.
Jadi aku seneng banget gitu bisa dikenal dari karya aku.
Nah, siapa penyanyi?
tiap nyanyi kalau di tanya
tiap nyanyi kalau di tanya

Collab bareng. Iya, penyanyi siapa gitu yang Via pengen gitu, pengen collab bareng sama dia.
Karena aku suka banget sama Kak Raisa.
Cuman sebelumnya aku sudah pernah gitu. Oke.
Cuman ke depannya aku pengen sama yang lain sih.
Kayak aktor mungkin.
Nah, siapa sih orang atau sosok yang memotivasi Tiara hingga menjadi sukses sampai dengan sekarang ini?
yang memotivasi aku sebenernya banyak banget
karena aku setiap ketemu tiara
Setiap ketemu artis juga aku pasti belajar dari mereka gitu.
Kayak contohnya Aa Raffi, Kang Denny, Bu Ayu.
Itu kan mereka juga sangat memotivasi aku.
Ngobrolin tentang apa pun itu gitu.
Jadi karena aku memang anaknya masih baru lahir gitu kan di sini.
Aku masih belum terlalu tahu apa-apa.
Jadi aku banyak belajar dari mereka.
Nah, dari awal emang Tiara udah punya cita-cita menjadi penyanyi? Dari
Sudah Bapak Ibu.
Di perut mama aku udah pengen banget jadi penyanyi.
Karena keluarga aku juga keluarga musisi gitu.
Memang mendarah daging mungkin ya.
Oh, berarti nyanyi bakat alami dari kecil ya?
Dari keluarga juga terutama ya.
Tapi itu pasti juga dari diri aku sendiri juga.
Karena kan aku mau mengasahnya itu.
Oke, apa sih tips and trick Tiara supaya bisa jaga suara supaya bagus terus?
Apa ya, istirahat sih.
Istirahat, cukup istirahat.
Terus banyak minum air putih.
Walaupun sebenarnya aku susah minum air putih.
Cuman aku selalu dipaksa sama mama.
Minum air putih, istirahat.
Udah sih itu aja.
Mungkin aku biasanya melakukan beberapa ritual sebelum manggung.
Kayak misal aku pemanasan.
Lompat-lompat dulu biar anget badannya.
Terus aku minum temulawak gitulah.
Biar anget gitu tenggorokannya.
Kalau aku sih gitu.
Nah, ada gak sih teknik bernyanyi yang Tiara pengen bisa tuh apa gitu?
Apa udah semua teknik penyanyi Tiara udah bisa semua?
Sebenarnya aku sampai sini juga masih banyak belajar gitu ke depannya.
Mungkin aku pengen lebih bisa.
Oke, harapan Tiara dalam 5 tahun ke depan apa sih? 5.
Tahun ke depan.
Merencanakan apa ya?
Nikah nggak bercanda.
Itu masih 10 tahun.
5 tahun ke depan.
Pastinya aku pengen nyiapin lebih dari satu album pastinya.
Aku pingin tour keliling kota.
Keliling Indonesia, keliling dunia juga mungkin.
Dan aku pingin apa ya?
Kolaborasi sama artis idola aku yang di luar negeri.
nah ngomongin terjalanku kan katanya
Ngomongin tadi album kan katanya Titi pengen di salah satu album itu ada unsur rapnya ya.
Nah, itu salah satu.
Karena aku suka K-pop kan.
Jadi mereka kan juga identik dengan rap, dengan dance gitu.
Jadi aku pengen masukin rap karena.
Aku juga suka rap gitu.
Aku suka ngikutin rap mereka, entah yang Korea atau Inggris.
Aku suka mempelajari itu.
oke tapi tiara pasti selalu nyanyi gitu ya